Implementasi kenaikan iuran Badan Penyelenggara Jaminan Sosial BPJS Kesehatan April mendatang menuai polemik.
Apa dibalik kenaikan iuran BPJS?
Mengapa pemerintah bersikukuh menaikkan iuran BPJS Kesehatan?
BPJS Kesehatan jadi sorotan.
Saya ulas lebih dalam untuk Anda.
Kita lihat terlebih dahulu mengenai angka yang akan mulai diimplementasikan pada 1 April 2012.
Ataupun kurang dari satu bulan lagi.
Ini adalah beberapa iuran yang diwajibkan untuk para pengguna kartu Indonesia Sehat.
Ataupun memang ini menarik.
Bagaimana BPJS Kesehatan sebenarnya semangatnya dimulai ketika masa pemerintahan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Ketika ditransisikan kepada Presiden Jokowi kemudian berubah nama.
Kartu Indonesia Sehat yang bisa digunakan oleh masyarakat Indonesia dan tipikal yang akan mendapatkan kenaikan adalah Mandiri.
Kategori untuk mandiri yaitu mereka seperti wira swasta yang harus mengalami kenaikan tarif.
Kita lihat untuk kelas 3 yang sebelumnya per bulan dikenakan tarif Rp25.500 akan naik menjadi Rp30.000.
Rupiah per bulan yang akan disetorkan.
Kemudian selanjutnya untuk kelas 2 dari 42.500 naik menjadi 51.000.
Kemudian yang paling besar adalah untuk kelas 1 karena semakin besar biaya ataupun juga ukuran angka dasarnya.
Maka kalkulasi persentase kenaikan juga pasti akan semakin tinggi.
Rp9.500 awalnya akan naik pada 1 April menjadi Rp80.000 per bulan.
Dan kenaikan ini memang memiliki dasar hukum dari keputusan ataupun juga kita lihat peraturan presiden.
Menandatangani aturan ini dan kita lihat peraturan Presiden nomor 19 tahun 2016.
Ini adalah sesuatu yang menjadi kekuatan utama sehingga BPJS Kesehatan iurannya menjadi layak untuk dinaikkan.
Meski akhirnya menjadi kontroversi.
Namun yang patut kita ingat, seperti tadi pernyataan sebelumnya dari BPJS Kesehatan.
Jangan lupa bahwa Undang-Undang BPJS Kesehatan memang membuka peluang untuk kenaikan setiap 2 tahun iuran BPJS tersebut.
Dan kita tahu juga ini sama, hampir sama dengan kenaikan.
yang memang diimplementasikan
Yang memang diimplementasikan secara berkala.
Kenaikan 2 tahun pasti akan dilakukan.
Dan hanya saja ini baru dinaikkan kali ini.
Namun ini tampaknya membuat banyak orang beropini.
Kemudian banyak orang mengkritisi mengapa Presiden Jokowi menaikkan sekarang di tengah lesunya ekonomi.
Salah satunya adalah YLKI yang akhirnya mengkritisi keputusan peraturan Presiden nomor 19 tahun 2016.
Namun ada dasar mengapa pemerintah akhirnya menaikkan iuran BPJS Kesehatan utamanya untuk kategori mandiri tersebut.
Yaitu sejak tahun 2004.
sejak tahun dua ribu empat belas
Ada defisit yang harus ditanggung oleh pemerintah sebesar 7 triliun rupiah.
Sempat juga disuntikan dana oleh pemerintah melalui penyertaan modal negara.
Namun tampaknya tidak begitu cukup.
Jadi ada sesuatu yang memang harus diperbaiki.
Yang harus dievaluasi.
Karena ini akan berkaitan dengan hal yang akan saya bahas di akhir.
Dilema iuran BPJS.
Ada angka keekonomian yang patutnya memang kita toleransi.
Mengukur harga keekonomian dengan kebutuhan obat.
Kemudian juga dengan fasilitas pelayanan yang lain.
Menjadi terbuka peluang juga.
Ada benarnya ketika ini harus dinaikkan.
Namun di sisi lain ada yang belum maksimal.
Yaitu pelayanan BPJS yang belum maksimal.
Tahun 2014, tahun 2015 ketika saya mengcover mengenai BPJS.
Di awal ketika itu menyatakan ada defisit dokter.
Kebutuhan dokter yang juga harus dipertimbangkan oleh pemerintah.
Itu masih dari segi dokter saja.
Belum kita berbicara mengenai infrastruktur.
Kemudian kebutuhan kebutuhan yang lain.
Belum lagi kita berbicara mengenai kebutuhan obat.
Ataupun bahan baku yang impor.
Jadi hal ini akan menjadi salah satu hal yang harusnya dipertimbangkan pemerintah.
Kalkulasi harus lebih diketatkan lagi.
Apa yang sesungguhnya ingin dilakukan pemerintah?
Pelayanan kesehatan untuk warga, utamanya warga yang membutuhkan.
Memang sudah diterapkan di banyak negara maju.
Dan Indonesia menuju ke sana.
Itu patut kita apresiasi.

Pelayanan yang maksimal, kemudian juga infrastruktur yang terus diperbaiki.
Juga harusnya berjalan simultan.
Dengan semangat untuk memberikan pelayanan kesehatan yang terbaik.
Untuk siapa pun masyarakat Indonesia.